Bulan suci Ramadan memang masih beberapa bulan lagi. Namun warga Desa Pomahan, Desa Pulung Ponorogo,
Jawa Timur sudah demam kurma. Pohon kurma jenis Tunisia ini tumbuh subur di halaman rumah Bapak.
Eko Widodo. Pohon kurma yang ditanam sejak 1994 ini sudah berbuah lebat dari 9 tahun lalu. Setiap
Tahun berbuah. Kadang ada setahun sekali, kadang setahun dua kali, tidak pasti. Kalau sampai sekarang.
Ini 1783, tapi untuk hari ini kan saya batasi. Ini memang sengaja untuk program hamil atau
Kenapa? Ini diyakini apa sih kurma muda ini sebenarnya? Ikhtiar. Khasiatnya lah, katanya khasiatnya itu bisa menyembuhkan rahim. Oh gitu. Rata-rata yang menginginkan
Kurma Pak Eko adalah para wanita yang sedang mengikuti program hamil. Mereka percaya khasiat.
Mengonsumsi kurma dengan jumlah ganjil dapat menambah kesuburan kandungan. Meski bisa memanen.
Banyak buah kurma dan disukai oleh warga, Pak Eko tidak pernah menjual kurma miliknya. Dia
Malah membagikannya secara cuma-cuma. Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.